Di tengah pandemi COVID-19, untuk pertama kalinya komunitas Gupi Soloraya mengadakan pertemuan di tempat salah seorang pengurus.
Para pebisnis budidaya ikan gupi ini sumringah.
Tren penjualan ikan hias terus meningkat baik dari segi kuantitas maupun harga.
Termasuk ikan gupi yang banyak disukai pencinta ikan hias.
Harga ikan gupi rata-rata berkisar antara 50 hingga 250 ribu per pasang.
Dengan mengacu standar strain yang benar, ikan gupi yang juara kontes atau membawa genetik langka, harganya bisa mencapai hingga 2 juta rupiah per pasang.
Sementara ikan gupi yang tidak masuk klasifikasi strain atau yang disebut cendolan dijual Rp5.000 hingga Rp25.000 per pasang.
Gapi cenderung trennya meningkat.
Nah, apalagi di era pandemi ini banyak orang yang bekerja dari rumah, banyak yang butuh hiburan.
Nah, maka untuk usaha.
Gapi ini menjadi hal yang menarik.
Salah satu anggota komunitas yang kebanjiran permintaan selama pandemi ini adalah Muhammad Bayu Rendra.
Mahasiswa ini mengaku semua biaya kuliahnya berasal dari keuntungan berjualan ikan gupi.
Berawal dari dua kolam ikan gupi, sekarang omsetnya sekitar 15 juta rupiah per bulan.
Ikan gapi itu ya ikan sebenarnya ikan yang sangat mudah dan banyak berada di
Sebenarnya kan ikan cere ya. Ikan cere.
Di Jawa itu namanya ikan cethul.
Itu sangat mudah sekali untuk dipelihara dan sebenarnya usaha gupi ini bisa tanpa menggunakan modal.
Seorang yang bergerak di bidang budidaya ikan ini harus memiliki kesabaran dan keuletan.
Kehadiran komunitas juga penting bagi peternak ikan gupi.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.